Dari Mesir kita geser ke Belanda.
Kalau di Indonesia nih, taman hiburan atau amusement park biasanya bukan jadi tujuan utama warga yang menjalankan ibadah puasa.
Untuk menghabiskan waktu sebelum berbuka alias ngabuburit.
Tapi tidak di Groningen, Belanda. Kita tanya langsung nih.
Mutia Kanza di sana di Groningen. Selamat petang, Mutia.
Kalau dari kacamata orang Indonesia nih, kalau seingat saya nih, theme park ini bukan destinasi ngabuburit yang biasa ya.
Tapi kalau di sana gimana nih? Kalau saya dengar katanya di sana justru rame untuk orang-orang ngabuburit.
Betul, di sini kan memang orang-orang sini non muslim ya majority-nya.
Cuman bagi kita yang komunitas muslimnya, kita justru menggunakan kesempatan ini untuk bisa ngabuburit nih datang ke theme parknya.
Parka ini sebenarnya selalu ada tiap tahun.
Dan dia itu khusus untuk sekitar lagi musim semi kayak sekarang.
Makanya dia bukanya dari pagi sampai nanti jam 1 malam.
Di sini kan matahari terus ada ya sampai jam 9.30 malam.
Jadi kita ngabuburitnya sambil di theme park.
Cukup panjang ya sebenarnya kalau kita lihat secara keseluruhan ya.
Nah, bagaimana dengan perbedaan gitu komparasi rasanya menjalankan puasa di Belanda dengan di Indonesia secara jarak geografis?
Dan juga kondisi iklimnya kan beda jauh.
Ini berarti Ramadan Mutia yang keberapa mungkin bisa kita diceritakan? Beda.
Ya, ini Ramadan pertama aku di sini.
Dan tapi yang aku surprise adalah di sini tuh walaupun banyak orang yang nggak puasa,
Tapi mereka itu sangat hormat sama orang-orang yang puasa.
Dan mereka menunjukkan entusiasmenya yang besar untuk cari tahu sebenarnya apa sih Ramadan.
Dan gunanya apa, dan tujuannya sebenarnya apa.
Dan bahkan ada beberapa teman saya yang non muslim ikutan puasa juga.
Just because mereka pengen menghormati lah budaya kita gitu.
Keren banget sih.
Kalau gitu kita juga diceritakan.
Sedikit nih Mutia, kan kalau misalnya di Indonesia ini kan budayanya kan biasanya ramai nih kalau mau buka bareng sama teman-teman kita janjian dulu.
Terus juga takjil nih, cari takjil ramai-ramai.
Kalau di sana seperti apa? Takjil apa yang kira-kira mungkin paling populer?
Di sini beda banget.
Karena di sini kan memang nggak ada budaya kayak gitu ya.
Jadi mostly kita yang anak-anak mahasiswa kayak gini, kita paling bikin acara buka puasa bareng.
Kayak contohnya hari ini nanti anak-anak Indonesia akan bikin acara buka puasa bareng.
Bawa takjil masing-masing dari rumah, masak sendiri.
Indonesia kan enak ya, misalkan mau beli gorengan tinggal beli ke pasar gitu.
Kalau kita masak sendiri, semuanya kita siapin sendiri, baru ntar bawa ke rumah teman untuk nikmatin bareng-bareng.
Jadi kayak potluck gitu ya.
Nggak ada gorengan berarti di sana ya.
Nah, selain gorengan nih Mutia ya.
Selain gorengan Mutia, kira-kira apa sih yang paling kamu rindukan dari suasana Ramadan di Indonesia?
Paling kangen sebenarnya takjil sih.
Di pasar tuh sore tuh.
Banyak yang jual gorengan lah.
Terus dengan bubur sumsumnya lah, kolaknya.
Hal-hal kayak gitu sih yang simple.
Tapi sebenarnya pas udah jauh dari Indonesia baru kerasa kangen banget ya gitu.
Pengen banget sore-sore jajan sama temen-temen atau sama keluarga di pagi.
Beli takjil di pasar gitu.
Terakhir nih Mutia, kira-kira selain tadi durasi puasa yang cukup panjang ya.
Kalau kita ingat-ingat berarti dari sekitar pukul 4 sampai dengan pukul berapa?
Selain durasi, apa aja sih tantangan?
Untuk warga Indonesia gitu.
Warga negara Indonesia menjalankan ibadah Ramadan di negara tetangga?
Pertama kan tadi ya jamnya dari jam 4 pagi sampai jam setengah 10 malam.
Dan itu akan waktunya berubahnya dengan cepat karena nanti sampai jam 10 malam.
Kedua, mungkin karena kita di lingkungan yang mostly non muslim.
Jadi kita mau makan, misalnya kita mau istirahat belajar, pasti diajaknya makan sama teman-teman di sini.
Tapi kuat-kuatan iman aja ya ngeliat orang-orang di sekitar kita makan.
Sementara kita nggak bisa.
Kita kan kalau di Indonesia jadwalnya disesuaikan dengan Ramadan.
Di sini kan enggak, mereka tetap menjalankan jadwalnya sesuai dengan normal.
Dan kita yang puasa justru harus menyiapkan diri lebih tangguh lagi dengan menghadapi jadwal yang ekstrim inilah.
Oke, Mutia Jaga.
Kesehatan kalau begitu ya, dengan banyaknya kegiatan, tapi kita juga harus menjalankan ibadah puasa di Groningen, Belanda.
Terima kasih atas informasinya. Selamat kembali menjalankan ibadah Ramadan di sana ya.